Pemerintah Provinsi DKI Jakarta tengah disibukkan dengan permasalahan tunggakan sewa rumah susun.
Hingga Juni 2017, tunggakan uang sewa rumah susun mencapai 32 miliar rupiah.
Menurut Sekda DKI Jakarta, Saifullah, pihaknya akan tetap menagih uang sewa tersebut.
Namun akan memberi keringanan pembayaran dengan cara mencicil.
Dan untuk mengetahui lebih lanjut mengenai perkembangan uang sewa rumah susun yang menunggak ini,
Kita sudah bergabung bersama koresponden CNN Indonesia,
Ada Albi Pratama di Rusunawa Kampung Pulo, Jakarta Timur.
Albi, selamat pagi menjelang siang.
Albi, data terakhir dari Pemprov DKI menunjukkan bahwa tunggakan sewa rumah susun mencapai 32 miliar rupiah.
Dari penelusuran Anda, apa alasan penghuni menunggak pembayaran sewa rusun ini, Albi?
Ya, selamat siang Rian.
Kemarin Sekretaris Daerah Provinsi DKI Jakarta yaitu Saifullah.
Menyatakan bahwa ada sekitar 32 miliar jumlah tunggakan dari 23 rusun.
Yang tersebar di seluruh wilayah DKI Jakarta.
Pihak dari Sekda sendiri menuding bahwa menukaknya sejumlah penghuni.
Terkait dengan pembayaran sewa dari sejumlah rusun yang ada di Jakarta.
Dikarenakan beberapa faktor.
Salah satunya adalah masih kurangnya para warga untuk dapat kurangnya penghasilan dari warga untuk dapat melakukan pembayaran tersebut.
Dan memang saat ini saya berada di Rusun Kampung Pulo, Jatinegara Barat, Jakarta Timur.
Di mana di sini dari 518 unit rumah susun.
Ataupun kamar yang tersedia memang lebih dari sekitar 480 di antaranya ini menunggak.
Tapi untuk lebih jelasnya lagi Rian, terkait dengan tanggapan dari sejumlah warga.
Terkait dengan hal yang dikatakan oleh sekretaris daerah beberapa waktu lalu.
Saat ini saya sudah bersama salah seorang perwakilan dari warga di sini, yaitu Pak Warji.
Selamat siang Pak Warji.
Selamat siang, Bang.
Pak, terkait dengan tanggapan sekretaris daerah Pak yang mengatakan bahwa
Sampai saat ini ada sejumlah tunggakan yang masih mampet gitu Pak, bisa dikatakan dari sejumlah warga.
dan menyalahkan warga karena itu
Menyalahkan warga karena beberapa di antaranya tidak mampu membayarkan.
Gimana Pak kalau dari warga sendiri Pak?
Setelah saya membaca di media, saya sangat prihatin sekali dengan statement Pak Sekda Pemprov.
Jakarta. Artinya kami adalah warga relokasi.
Jangan disamakan seperti warga pencari rusun.
Artinya kami di sini bukan artinya tidak mampu membayar.
Karena pada dasarnya pemerintah pada waktu itu seperti Jokowi yang pernah mengatakan kita akan diganti.
Nah, pada dasarnya jangan selalu menyalahkan warga.
Artinya yang membuat aturan.
Jangan selalu warga yang ditekan.
Artinya bukan warga yang salah, sistem pemerintahan yang salah.
Tadinya ada bergantian, kenapa tahu-tahu tidak ada bergantian?
Dan pada dasarnya sekian warga Rusun Rawa Jatinegara Barat yang menunggak ini pada dasarnya adalah ekonomi menengah ke bawah.
Dia benar-benar tidak mampu membayar.
Harapan saya ke depan adalah bebaskan biaya atau pengurangan dari biaya dari 300 ya ke 100 ribu lah.
Itulah kemampuan kami yang ada semua di sini.
Itu aja harapan kami ke depan, Pak.
Lalu Pak, sebenarnya total tunggakan dari Rusunawa yang ada di Kampung Pulo ini sendiri sebenarnya seberapa banyak sih Pak setelah Bapak mendapatkan informasinya sendiri?
Kalau saya dengar informasi dari pihak pengelola kemarin kurang lebih ada 482 penunggak dari keseluruhan 518 KK yang ada di sini.
Artinya yang saya tadi tekankan, di sini benar-benar warga yang tidak mampu untuk membayar.
Karena pada dasarnya kami tadinya tidak biasa mengontrak, di sini harus mengontrak.
Tadinya kita nggak banyak beban, hidup di Rusunawa banyak beban.
Tadinya kita semua di wilayah banyak pekerjaan, sekarang pas tinggal di Rusunawa banyak yang kehilangan pekerjaan.
Makanya jangan selalu menyalahkan warga yang tidak mampu atau yang banyak tunggakan.
Salahkan mekanisme pemerintah yang membuat kebijakan.
Itulah yang saya klarifikasi lagi.
Tolong ralat kembali Pak Sekda, jangan membuat resah warga yang ada di rusun, khususnya rusun Nawajati Barat.
Tadinya tiap hari kita tentram, mau berusaha tentram sama anak bini sekeluarga.
Ternyata pas membaca surat yang Pak Sekda utarakan di media.
Sekarang saya tiap hari hampir ribut mulu sama bini dan anak saya.
Karena saking ketakutannya mau diusir, itu aja Pak.
Memang sampai saat ini ada ancaman Pak terkait dengan bagi warga yang memang belum sempat membayarkan tunggakannya.
Akan ada pengusiran seperti itu, Pak?
Kalau menurut SP yang ada, aturan yang ada, 3 bulan berturut-turut nggak bayar, di peraturan SP yang kita punya.
Itu akan diusir atau akan ditertibkan dengan catatan SP1, SP2, dan penyegelan.
Dan terakhir akan ada pengusiran.
Itu sangat dikhawatirkan dan ditakutkan masyarakat yang ada di warga rusun, khususnya Rusunawa Jatinegara Barat.
Ya Pak, yang terakhir ini kan biaya sewa sendiri kan Rp300.000 per bulan dan itu sudah disubsidi dari harga Rp700.000 sebelumnya.
Apakah dengan harga Rp300.000 per bulan itu fasilitas yang sebelumnya dijanjikan oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta?
Sudah seluruhnya terpenuhi atau masih ada yang kurang seperti itu, Pak?
Terang, kami semua yang tinggal di rusun setelah direlokasi tidak ada fasilitas apa pun yang diberikan oleh pemerintah.
Kami semua di sini adalah menempati kamar yang kosong, penuh debu bekas bangunan.
Itu yang dikasih fasilitas pemerintah adalah debu-debu yang penuh, yang bekas bangunan itu.
Tidak ada fasilitas lain yang diberikan oleh pemerintah. Itu aja, Pak.
Dengan di sini kan ada lift segala macam, apakah masih berfungsi dengan baik, Pak?
Atau ada hal-hal lain yang masih dikatakan kurang dari pihak warga sendiri?
Ini permasalahan lift sungguh sangat urgent sekali, Pak. Ini istilahnya nambah kebutuhan yang vital.
Nah, kebanyakan lift sini sering rusak, Pak. Terus terang aja, tolong perhatikan lift yang ada di Rusunawa Jatibarat.
Tolong perhatikan karena lift-lift ini gampang macet dan sering ada terjebak warga yang di dalamnya, Pak. Itu aja, Pak.
Terima kasih Pak Warji, semoga bisa segera mendapatkan solusi dari pemerintah yang terbaik untuk warga di sini juga ya.
Oke, Rian, memang di sini banyak sekali polemik yang terjadi terkait dengan tunggakan yang mencapai 32 miliar dari 23 lokasi rumah susun yang ada di Jakarta.
Memang beberapa hal di antaranya sedikitnya ada beberapa hal yang memang diarahkan oleh Sekda kepada warga di antaranya.
Masih kurangnya warga terkait dengan penghasilan yang mereka dapatkan sehingga mereka tidak mampu.
Dan bahkan di sini ada warga yang mengaku setiap bulan sudah mengisi rekening mereka, yaitu rekening bank yang sudah berafiliasi dengan Pemprov DKI Jakarta.
Untuk nanti kemudian setelah bank atau rekening tersebut sudah diisi saldo selama satu bulan dengan jumlah sekitar 500 ribu.
Maka akan secara otomatis terdebet seperti itu.
Tetapi pada kenyataannya warga yang sudah melakukan pembayaran ataupun menyetorkan nominal ataupun sejumlah uang ke rekening mereka.
Tetapi tidak ada.
Auto debit yang dilakukan oleh bank tersebut sehingga mereka yang seharusnya langsung mendapatkan pelunasan setiap bulan.
Ini hanya ini tiba-tiba mendapatkan surat peringatan bahwa mereka telah melakukan penunggakan.
Dan tentu tidak hanya dari sisi warga saja, dari pemerintah pun harus ada pengawasan yang dilakukan terkait dengan mekanisme pembayaran dari sejumlah penghuni rumah susun sewa yang ada di Jakarta.
Ya, Albi Pratama menyambung tadi mengenai pernyataan dari Sekretaris Daerah Saifullah.
Juga sempat menyatakan dari pernyataannya yang kami kutip dari detik.com.
Misalnya bahwa ternyata memang pola hidup masyarakat yang berada di rusun tersebut justru lebih memilih untuk mengkonsumsi hal-hal yang lain.
Sebutlah seperti rokok misalnya, mereka tidak lebih memilih untuk membayar uang sewa seperti itu.
Seperti apa temuan Anda di sana? Apakah memang pekerjaan yang mereka miliki itu cukup mampu sebenarnya untuk melunasi uang sewa?
Dan ini memang lebih dari persoalan mungkin bisa dikatakan pola hidup sehari-hari saja yang sehingga mengakibatkan terjadinya tunggakan uang sewa ini.
Seperti apa, Albi?
Ya Rian, dari temuan saya yang memang saya lihat di Rusunawa Kampung Pulo ini memang tidak seluruhnya beberapa warga yang tinggal di sini memang bekerja.
Ada juga mereka yang membuka usaha di sekitar halaman dari Rusunawa ini, tetapi penghasilan yang mereka dapatkan tidak seberapa.
Karena salah satu syarat untuk dapat menghuni rumah susun sewa yang ada di Kampung Pulo ini adalah selain ber-KTP Jakarta juga harus berkeluarga.
Rata-rata para penghuni di sini mengaku kesulitan untuk melakukan pembayaran.
Karena mereka di sini harus menghidupi anggota keluarga mereka.
Dan jika dilihat dari keseharian mereka di sini memang beberapa di antaranya sudah ada yang menjadi karyawan dan lain sebagainya.
Tetapi memang beberapa di antaranya juga masih ada yang kesulitan untuk mencari pekerjaan.
Sebelumnya mereka direlokasi ke sini, bekerja sebagai pedagang di kawasan Kampung Pulo Jatinegara Barat.
Tetapi setelah mereka dipindahkan ke Rusunawa dan tidak ada pergantian terkait dengan usaha ataupun aset-aset mereka sebelumnya, mereka tidak dapat melakukan.
Ataupun memodalkan kembali usaha mereka yang dulu.
Sempat digusur oleh Pemprov DKI Jakarta demi kepentingan pembenahan lingkungan ataupun tata kota. Begitu, Rian.
Baik, Albi Pratama, memang terkadang aspek sosial ekonomi juga harus diperhatikan secara detail supaya tidak berdampak lebih lanjut lagi kepada kemaslahatan masyarakat yang ada di DKI Jakarta.
Albi Pratama, koresponden CNN Indonesia, terima kasih sudah melaporkan.